Halo, selamat pagi. Tuh udah penuh ya studio kita ya sama ini namanya kerajaan-kerajaan dari teman-teman yang sudah hadir di sini ada.
Ada Nazila dan juga ada Firyal. Firyal. Iya.
Firial ini adalah mentor dari Day of Art, sementara Nazia adalah co-founder.
Sebenarnya Day of Art itu apa sih?
Oke, jadi Deovart itu sendiri adalah suatu community base yang kita menyediakan jasa seperti workshop.
Untuk workshopnya sendiri itu kita membuatnya karya-karya yang menarik, crafting, karena kita tuh emang sangat suka crafting dari dulu gitu, Kak.
Terus untuk karyanya nih nggak cuma chunky bag aja nih, Kak.
Seperti kayak sekarang tuh lagi viral banget Pie Flowers, tau nggak, Kak?
Pipe flowers itu dia dari bahannya tuh kayak pipe cleaner gitu dan dia dibentuk jadi bunga-bunga gitu, Kak.
Nah, jadi kita emang menyediakan banyak banget dan terus juga kita bisa request workshopnya.
Nah, workshop yang ini dilakukan rutin seminggu sekali.
Minggu sekali, sebulan sekali, atau durasinya berapa lama sih biasanya?
Sebenarnya buat workshop chunky bag sendiri, karena kita mau buat chunky bag ya.
Jadi Chunky Bag ini tuh buat mahirnya itu cuman ikut satu kelas workshop aja yang durasinya itu 120 menit gitu.
Iya, 2 jam gitu. Itu sudah tergolong bisa lah untuk buat cangkul. Di mana?
Nah, kalau misalnya mau ikut lokasinya?
Nah, untuk lokasinya sendiri kita tuh di berbagai kafe gitu ya.
Nah iya, jadi kita approach cafe gitu. Kalau misalkan yang kita bikin sendiri gitu workshopnya. Tapi kadang kita di-invite juga sama misalkan kayak kampus-kampus atau kegiatan kayak dari corporate gitu.
Nah, for your information nih pemirsa, bahwa kedua narasumber kita hari ini masih semester 4 kuliah.
Nah, kalau ini kita buat chunky bag, apa aja sih yang memang harus disiapkan dan ini nantinya kita hadirkan sendiri atau ini sudah disediakan bagi teman-teman yang mau ikut workshop begitu? Bahannya.
Nah, untuk buat chunky bag sendiri itu butuhnya cuman satu tali aja. Niat.
Ini apa isinya? Kali aja nih. Isinya apa? Dakron?
Iya, isinya dakron. Jadi teman-teman tuh bisa ngelihat di dalamnya itu ada dakron.
Semacam busa yang kalau misalkan itu bisa kita temuin ada di dalam. Boneka ya?
Bantal guling yang ada di rumah gitu.
Nah, ini tuh namanya yarn. Jadi dia itu bisa kita DIY sendiri. Intinya yang penting di dalamnya itu harus ada dakron. Kenapa sih dakron itu penting banget? Karena dakron itu yang bakal bikin tas kita tuh lebih puffy, lebih chunky gitu.
Kalau misalkan gak ada dakron itu dia bakal kempes gitu. Jadi bukan chunky bag namanya.
Berapa lama nih berarti bikin satu tas bisa jadi kayak gini nih, bisa siap dipakai? Berarti berapa tadi, 120 menit?
Untuk pemula gitu. Oke. Untuk pemula sudah.
Nah, tas ukuran kecil itu Okta dan juga pemirsa tahu nggak butuh berapa banyak panjang tali ini? Berapa panjang Ininya?
Untuk bikin tas seperti ini kita butuh talinya 10 meter.
Meter tuh. Jadinya ya kurang lebih berapa nih?
30, 20-an. Tapi ini imut banget. 20 cm.
Nah, sebelum bikin bareng boleh disebutin dulu apa aja sih bahan-bahannya yang udah disiapin. Oh ya, ini bahan-bahannya. Oke.
Jadi untuk bahan-bahannya yang udah kita siapin, yang pertama yang paling penting itu yaitu chunky yarnnya nih Kak.
Terus kedua adalah sebenarnya untuk alatnya sendiri itu kita bisa kalau misal kakak-kakak mau pakai hakpen, tahu hakpen nggak?
Nah, tapi karena di Indonesia tuh agak sulit mendapatkannya.
Karena di Indonesia sulit kan. Iya, Sulit, bener.
Emang yang dibutuhin tuh size-nya yang besar. Jadi untuk lebih mempermudahnya kita menggunakan jari-jari kita.
Oke, jadi semuanya handmade begitu ya. Benar. Nah,
Gimana sih cara buatnya dengan ini panjangnya 10 meter, tapi nanti kita akan praktekinnya habis jeda iklan. Jadi tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Sebenarnya tadi agak-agak penasaran juga, ini awalnya teman-teman bisa kepikiran, oh oke, bikin Chunky Bag. Itu gimana sih?
Awalnya untuk kepikiran buat bikin chunky bag itu, aku pertama lihat dari app Pinterest, kan itu kayak aku lagi scroll-scroll gitu.
Nah, terus kayak ini apa nih, lucu banget kan dia puffy gitu kan.
Terus kayak penasaran nih apa. Nah, terus pas lagi scrolling-scrolling TikTok.
Tiba-tiba nemu juga orang luar bikin si chunky bag ini.
Terus akhirnya aku searching kayak how to make chunky bag di aplikasi kayak seperti YouTube itu.
Dan ternyata ada, tapi yang ngajarinnya pakai bahasa Korea. Jadi kayak aku belajarnya seadanya.
Oh, tuh di luar negeri orang Korea aja bikin Chunky Bag. Ini orang Depok juga bikin Chunky Bag. Luar biasa ya. Nah, Najla.
Kalau misalnya bikin carry bag ini kan tadi 10 meter untuk mendapatkan hasil tas ini selama kurang lebih 2 jam.
Nah, jadi untuk proses pertama yang harus kita lakuin tuh kita bikin chain dulu nih, Kak.
Chainnya ini untuk alasnya. Jadi kita urutan pertama kita bikin alas tasnya.
Terus baru bikin badan tasnya, kemudian kita bikin border tasnya seperti yang di paling atas ini. Ini ya.
Tasnya itu yang ini, Kak. Oh, yang garis lurus itu border tasnya. Oh, ini yang ini. Iya, betul. Kemudian kita
Last stepnya adalah kita bikin si strap bagnya. Habis itu selesai. Wih, cepet ya. Cepet Sepertinya tidak.
Segampang itu ya. Teorinya. Prakteknya coba gimana? Prakteknya coba ini, by the way ini udah dibikin awalannya ya? Tadi saya pas jeda iklan juga sempat bikin-bikin.
Ini sih. Itu keren banget, cuman beda berapa menit tadi, 5 menit nggak ada ya. Tuh. Gimana gimana? Boleh dong mentornya nih. Oke. Boleh, boleh. Mari kita. Oke, jadi mungkin ini kan karena udah jadi setengah.
Aku jelasin aja stepnya. Jadi caranya itu kan ini kita lagi bikin chain ya, chain badan.
Tasnya gitu. Oke. Nah, ini tinggal kita tuh jadi pegangnya tuh yang tali panjangnya aja. Ini tinggal
Dimasukin aja ke buletan yang berdirinya ini. Oh, ini Jadi kayak merajut gitu ya? Gitu. Iya. Benar, iya. Nah, ukurannya
Dua ruas jari atau tiga ruas jari. Jadi jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil gitu. Yang tali panjangnya itu di atas. Nah, kalau
Udah kayak gini, nanti kakak tinggal ke samping gitu, tinggal masukin aja. ambil bulatan lagi, tapi caranya dari belakang ke depan. Oke.
Oke. Jadi kayak sistemnya dia muter gitu. Oh, jadi ntar dia baru membentuk kayak gini ya. Iya, benar banget. Nah, jadi Cara buatnya. Dia ada ruangnya.
Ketika kalian udah punya talinya seperti ini, bikin bulatan kecil, masukin lagi. Nah, Iya, habis itu kita Betul ya? Terus?
Untuk harga workshop di Deovart sendiri tuh sebenarnya sangat-sangat affordable karena goals kita membuat
Aku dan partner aku bikin Deopard itu pada saat waktu luang libur kuliah nih, Kak. Kita kayak kita bingung mau.
Ngapain ya? Soalnya kan di Jakarta seperti yang kita ketahui cuma ke mall nggak sih? Ya. Maksudnya kita kayak udah bingung banget.
Kita mau bikin something new, akhirnya aku dan partner aku kepikiran apa kita coba bikin workshop ya.
Akhirnya kita juga goals pertama kalinya kita bilang juga kayak kita udah bicara berdua kalau misal.
Harganya harus affordable sehingga semua kalangan masyarakat dapat mengikuti workshop.
Kita dengan harga untuk Chucky Bag ini sendiri dengan harga 199.000, kalian udah dapet tas yang
Lucu ini. Terus juga Iya, boleh bawa pulang. Oh, boleh bawa pulang ya? Terus juga kalian akan dapat makanan dan minuman dari
Pihak venue-nya. Jadi sangat-sangat worth it. Oke. Sejauh ini udah ada berapa sih yang ikut di Day of Art ini? Betul.
Wow, Nampaknya. Banyak banget ya. Karena biasanya sekali kelas yang dilaksanain Day of Art itu sempat mencapai 8
Bikin chunky bag ini. Ngajarnya gimana 80 orang? Jadi sistemnya, Iya, jadi sistemnya Itu kita muter ya. banget. Mingle ya? Jadi kayak
Kita ngajarin teman-teman yang ikut kelasnya, jadi secara personal gitu. Jadi kayak meskipun rame-rame.
tapi tetap hidup rasa private didatengin satu satu bener banget tadi udah ngajarin saya nih udah
Saya nih, ini kan udah dibuat setengahnya, pemirsa. Jadi ketika memang
Udah ada simpul-simpul yang berbeda gitu tingginya. Jadi tinggal masuk-masukin aja, betul ya? Iya, betul. Ini gimana, Nazila? Jadi
Kalau misal udah ada simpul-simpul yang seperti ini nih Kak, yang menonjol ini, caranya adalah kita
Tinggal bikin lagi sama simpula seperti ini, tapi caranya itu dari posisinya dari depan ke belakang.
Jadi dari depan ke belakang, habis itu selalu diputar terus terus menerus sampai dia ntar meninggi.
Nemu kesulitan nggak ketika pertama kali mungkin nyobain bikin chunky bag, terus juga
Atau ketika misalnya ngajarin orang gitu kan kadang ada yang susah buat nerima.
Oh iya, kok bisa ya, susah banget ya, kok yang itu udah selesai, saya baru gini-gini aja gitu.
Nah, buat kesulitannya itu kan tentunya pasti ada ya. Ini termasuk ke kerajinan tangan.
Jadi dia tuh punya kesulitan masing-masing dalam membuat produknya.
Nah, kalau misalkan chunky bag ini bisa dilihat ya teman-teman.
Ini kan lumayan cilik ya ukurannya. Ini biasanya diisi apa aja, bisa buat apa, jadi muat apa nih?
Muat card holder atau dompet dan tas juga sih gitu.
Oke, tapi bisa dibikin lebih besar lagi ya ukurannya dari ini ya?
Okta gimana, udah berapa persen nyobanya?
Ini dibantuin sama Miriel, nge-cheat aja.
Jadi memang butuh waktu, butuh kesabaran, dan butuh niat sebenarnya ketika ingin ikut Day of Art gitu ya.
Nah, dalam waktu dekat ini ada nggak sih workshop yang akan dilakukan untuk bikin chunky bag khususnya?
Oh, tentu aja ada. Dalam waktu dekat kita mempunyai berbagai macam workshop nih, Kak.
Terus kebetulan FYI, Deovart ini kan tersebar di beberapa kota Indonesia ya.
Jadi setiap kotanya pun memiliki workshop seperti di Jogja, Malang, Pontianak, kita juga ada.
Saat ini yang di Jakarta, event terdekatnya itu ada tanggal 12 Mei.
Bisa banget kalau misal kalian mau ikutan workshop terus secara private dengan komunitasnya, mungkin itu kita minimalnya 10 orang.
Dan kita juga udah collaboration dengan berbagai macam brand juga nih, Kak, kayak
Misalnya Kills. Kills itu udah collaboration bersama Day of Art dari bulan Januari sampai Juli.
Terus kemudian juga kita ada family gathering, kita juga pernah dari PT Mubadala.
Kemudian kita juga pas itu.
Nah, ini setelah kurang lebih 5 menit lebih ke keranjang buah ya.
Tapi jangan sampai dihabisin karena buat bikin border dan strapnya.
Perlu latihan lagi di workshopnya sama di off.
Of Art ini isinya tuh temen-temen Sepermainan kalian doang atau gimana? Terpercaya.
Betul, jadi untuk Deopard sendiri ini yang seperti PIC di berbagai kotanya itu teman-teman kita, teman-teman aku.
Jadi kita teman-teman SMP sih lebih tepatnya.
Kayak ini buat tim yang di Dewa Jakarta juga teman-teman SMP aku.
Jadi aku kayak merekrut teman terdekat dulu, baru pada saat emang dibutuhkan banget lebih banyak, kita rekrut di Instagram, sosial media, seperti itu.
Apa sih Instagramnya Day of Art? Mungkin buat teman-teman yang ingin join di rumah, ingin ngikutin workshopnya.
Buat Chunky Bag yang siapa tahu ini bisa jadi cuan ya.
Jadi untuk Instagram kita sendiri yaitu dayofart.id.
Iya betul, kalau misal kalian mempunyai pertanyaan atau mau ikut, mau beserta buat private eventnya, bisa banget kalian tanya aja di DM karena akan dijawab oleh admin yang super ramah.
Buat Miminnya terima kasih sudah menjawab untuk Rama.
Nah, ke depan tadi udah tanggal 12 dan juga 19 akan ada workshopnya.
Bahkan pas itu ada anak kecil umurnya 6 tahun.
Jadi malah kalau misalkan buat anak kecil itu mereka lebih terampil gitu ya.
terima kasih sekali lagi buat temen temen semua yang sudah hadir disampai disini
Mudah-mudahan ini juga bisa menginspirasi buat pemirsa Kompas TV karena ini salah satu
Cara untuk kita mendapatkan cuan di saat ini, begitu ya.
Nah, terakhir apa yang pengen disampaikan dari teman-teman?
Oke, untuk teman-teman semuanya, kalau misal kalian mau ikutan workshop bersama Day of Art,
Boleh banget, tinggal DM aja Instagram kita yaitu deovart.id karena kita harganya affordable.
Dan kita tersebar di berbagai kota Indonesia.
Jadi seluruh Indonesia bisa berkreatif bersama-sama.
Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Buat teman-teman semua. Akhirnya jadi juga.